Sepertinya ada orang di sini sebelum kita.
Kau benar, Kanda.
Tapi ke mana mereka?
Kenapa mereka meninggalkan semua makanan ini?
Sudahlah, tidak usah dipikirkan.
Mungkin mereka sedang terburu-buru.
Aku kembali gagal menangkapnya.
Kenapa kalian ada di sini?
Kita jadi kasihan.
Akasep, kok mata Akasep buta?
Ini semua takdir.
Dari Allah Subhanahu wa taala.
Ini semua belum ada apa-apanya.
Ujian diberikan kepada.
Agar aku bisa bersabar.
Untuk menjalankan semua ujian ini.
Memberikan kedua bola mataku.
Yang ada di dalam.
Jadi kedua bola mata Akasep.
Di Mustika Ampel, Nang.
Yudhakara tidak tahu.
Kalau di dalam mustika ampal itu.
Ada kedua bola mata.
Ini karena Raden Walang Sungsang.
Yang sudah menghasut.
Bertindak seperti ini, keponakanku. Benar sekali apa katamu. Aku akan.
Rakyat-rakyat yang mencintai Subang Larang tentunya tidak akan menerima jikalau Kentring Manik yang sudah membunuhnya dapat bebas begitu saja.
Gunakanlah otakmu, Surawisesa. Gunakanlah otakmu.
Satu-satunya jalan hanyalah kau harus tetap menghukum mati ibundamu.
Benar-benar perempuan gila.
Terserah, terserah Surawisesa.
Pilihan itu ada di tanganmu.
Jika kau memang ingin mempertahankan kekuasaan.
Maka kau harus tetap menghukum.
Jika kau memang ingin lengser dan menyerahkan kekuasaan.
Maka kau dapat membebaskan ibundamu dari penjara.
Tapi aku minta.
Berpikirlah dengan jernih.
Sepertinya ada orang di sini sebelum kita.
Kau benar, Kanda.
Tapi ke mana mereka?
Kenapa mereka meninggalkan semua makanan ini?
Sudahlah, tidak usah dipikirkan.
Mungkin mereka sedang terburu-buru.
Tapi ada untungnya juga makanan ini ditinggal.
Kita bisa makan bersama-sama.
Kenapa tingkah Kanda Siliwangi aneh sekali?
Kanda tidak akan mungkin menyarankan perbuatan nista seperti ini.
Aku akan membuat orang yang di hadapanku ini.
Untuk mengakui siapa dia sebenarnya.
Aku tidak akan makan sebelum suamiku makan terlebih dahulu.
Terima kasih, Dinda.
Aku harus berpura-pura senang dan mencintai perempuan ini.
Agar penyamaranku tidak ketahuan.
Aku akan menjebakmu.
Kau pikir aku tidak tahu siapa dirimu sebenarnya?
Terima kasih, Dinda.
Apa yang kau lakukan?
Dasar kau penipu.
Kau bukan Siliwangiku.
Kau bukan Siliwangiku.
Suamiku tidak akan pernah mau mengambil makanan yang ada pemiliknya.
Dan dia tidak akan pernah melakukannya.
Ternyata aku sudah tahu.
Kau telah menipuku.
Akhirnya ketahuan juga.
Kakiku sakit sekali.
kanda akan membantu